Putri Gunung Biru.
Dahulu kala, ada sebuah istana tersihir di jantung hutan yang dalam dan juga lebat.
Suatu hari, dua orang tersesat di hutan itu.
Kita telah berjalan sepanjang hari dan kita masih belum dapat menemukan jalan keluar dari hutan ini.
Akankah kita pulang?
Jangan khawatir, sobat. Kita hanya lelah dan lapar.
Sudah mulai gelap. Mari kita istirahat malam ini.
Aku yakin kita akan menemukan jalan keluar dari sini di pagi hari.
Siapa tahu ada binatang buas yang mengintai di kegelapan pekat ini.
Kita tidak bisa tidur di tanah.
Itu, kita pasti aman di sana.
Pohon itu cukup besar dan ranting-rantingnya cukup lebar sehingga kita dapat beristirahat dengan nyaman di atasnya.
Dan kita cukup aman dari binatang liar di luar sana.
Jadi, lapar, lelah, dan takut, kedua lelaki itu menghabiskan malam di atas pohon agar aman dari binatang liar.
Di pagi hari ketika sinar matahari pertama bersinar, dari sudut pandang mereka di pohon, mereka melihat sebuah istana.
Keduanya menuju ke sana.
Apa itu di sana?
Tepat di tengah hutan.
Mungkin ada seseorang di sana yang bisa menunjukkan kita jalan keluar dari tempat ini.
Dan memberi kita makan dan minum.
Segera, kedua pria itu sampai di pintu istana tersihir.
Tidak ada seorang pun di sana.
Salah satu dari mereka menemukan lonceng dan membunyikannya.
Begitu lonceng itu berbunyi, pintu terbuka sendiri.
Merasa terkejut, kedua pria itu berjalan masuk.
Selamat datang. Kalian berdua pasti lelah dan lapar.

tidak ada yang bisa diberi makanan

Dan begitulah ini berlangsung untuk waktu yang lama.
Banyak orang-orang pergi ke istana tersihir dan dipaksa untuk jatuh tertidur nyenyak.

Aku

tidak ada yang bisa diberi makanan
Suatu hari, seorang pangeran tersesat di hutan yang sama.
Dia tidur di pohon yang sama, dan di pagi hari.
Dia melihat istana tersihir dan menuju ke sana.
Begitu dia membunyikan lonceng, pintu terbuka dan sang pangeran masuk ke dalamnya.
Selamat datang. Kau pasti lelah dan lapar, iya kan? Duduklah.
Kau siapa? Dan apa yang kau lakukan di tengah hutan yang dalam, gelap, dan lebat ini?
Apa itu penting untukmu? Kau seorang musafir yang tersesat dan lelah.
Aku yakin yang kau inginkan hanyalah mencapai rumah dengan sesegera mungkin, kan?
Kau bersikap agung dan sikap kau berbelas kasih.
Nona, apakah kau dalam masalah? Adakah yang bisa aku bantu untukmu?
Kenapa kau tidak makan? Apakah kau tidak lelah dan lapar?
Beristirahatlah sedikit dulu.
Aku tidak dapat beristirahat sampai aku tahu bahwa semuanya baik baik saja denganmu.
Mengapa seorang wanita sepertimu terdegradasi sendirian di hutan gelap ini?
Tolong beritahu aku. Aku tahu ada sesuatu yang salah.
Aku tidak akan makan atau beristirahat hingga kau memberitahuku apa yang bisa kubantu.
Begitu pangeran mengatakan kata-kata itu, semuanya berubah.
Ratusan pria datang ke istana ini.
Mencari makanan, tempat berlindung dan bantuan.
Tetapi tidak satupun dari mereka yang menanyakan kepadaku tentang diriku.
Sampai hari ini.
Dan dengan tindakan kepedulian dan belas kasihan yang begitu sederhana.
Kau telah memecahkan mantra yang aku derita selama 16 tahun.
Sebelum aku mengatakan sesuatu lagi, aku punya tugas.
Mereka semua telah mencapai rumah dan keluarga mereka.
Apa yang terjadi di sini?
Aku akan menceritakan semuanya besok.
Tapi sekarang aku harus segera pergi.
Aku akan kembali lagi besok pagi.
Jaga dia saat aku pergi.
Aku akan menemuimu jam 9 pagi besok.
Pastikan kau sudah bangun pada jam itu dan sudah siap.
Sepanjang malam sang pangeran terus memikirkan putri itu.
Dia telah jatuh cinta mendalam dan tidak berdaya dengannya.
Dan dia tidak bisa menunggu sampai pagi untuk melihatnya lagi.
Tetapi ada orang yang memikirkan hal yang lain.
Saat pelayan sedang menyiapkan mantel pangeran.
Ia memasukkan jarum ke dalam mantel yang akan membuat pangeran tertidur.
Di mana kau, kekasihku?
Aku sudah coba untuk membangunkannya.
Tapi dia menolak untuk bangun dan masih tidur.
Apa? Bagaimana mungkin itu terjadi?
Jika dia tidak tidur, lalu di mana dia? Lihatlah sendiri.
Tolonglah, katakan padanya aku akan kembali besok pada waktu yang sama.
Dan kalau dia tidak bangun dan siap, maka dia tidak akan pernah bisa melihatku lagi.
Aku akan melakukan apa yang kau katakan, Nyonya.
Sang pangeran merasa takut mengetahui bahwa ia telah tertidur ketika sang putri datang.
Dia memutuskan untuk tetap terjaga sepanjang malam itu.
Tetapi pada dini hari, hal yang sama terulang kembali.
Pelayan meletakkan jarum sekali lagi di mantelnya.
Dan itu membuat sang pangeran tertidur lagi ketika sang putri datang.
Di mana dia? Kenapa dia tidak menungguku di sini?
Dia menolak untuk dibangunkan, Nona.
Apa? Bagaimana ini bisa terjadi?
Ya, jika dia tidak tidur, di mana?
Mana dia? Lihatlah sendiri.
Aku tidak bisa. Aku tidak akan pernah bisa melihatnya lagi.
Bisakah kau memberikan ini padanya untukku?
Kan kulakukan apa yang kau katakan.
Pelayan itu memberikan pedang kepada pangeran.
Sang pangeran takut membayangkan bahwa dia tidak akan pernah bisa melihat cintanya lagi.
Jantungnya yang sakit menolak untuk menyerah padanya.
Jadi, dia berkeliaran di hutan selama berbulan-bulan.
Berharap seseorang suatu hari nanti akan menunjukkan kepadanya.
Bagaimana menemukan putri kesayangannya lagi.
Suatu hari ketika dia berjalan di hutan.
Dia mencapai sepetak duri dan jubahnya terperangkap di dalamnya.
Tidak dapat membebaskan dirinya sendiri.
Ia menyayat jubahnya dengan pedang.
Dan ketika cahaya matahari jatuh pada bilahnya.
Kata-kata itu bersinar untuk hidup.
Putri dari Gunung Biru.
Di situlah aku akan menemukannya.
Siapa yang akan membantuku?
Lalu sang pangeran berjalan di hutan.
Bertanya-tanya siapa yang akan tahu tentang Gunung Biru.
Suatu malam, dia menemukan sebuah gubuk yang aneh dan rusak.
Dia pergi ke sana dan mengetuk.
Jika kau ingin makanan, ketuk tiga kali.
Jika kau ingin tempat beristirahat, ketuk tiga kali lebih.
Banyak, tapi jika kau ingin pengetahuan, menjauhlah.
Pengetahuan apa yang kau cari?
Aku ingin tahu di mana Gunung Biru berada.
Ya, untuk itu kau harus masuk, makan, istirahat malam dan pagi.
Aku akan membuka bukuku semuanya dan memberitahumu di mana Gunung Biru berada.
Apa kau setuju?
Aku akan melakukan apa pun yang kau minta.
Katakan saja di mana Gunung Biru berada.
baik aku setuju
Lalu sang pangeran makan dengan biksu itu dan tidur di rumahnya.
Pada sinar fajar pertama, sang pangeran bangun dan dia pergi.
Kau sudah bangun.
Kau berjanji akan memberitahuku di mana Gunung Biru berada.
Kau pria yang tangguh, bagus sekali.
Yang mana ya bukunya? Yang ini.
Tidak, tidak disebutkan tentang Gunung Biru di sini.
Itu harusnya ada. Aku telah bertemu dengan Putri Gunung Biru.
Hmm, ya, jangan berkecil hati.
Dalam buku segalanya, ini juga memberitahumu cara mendapatkan jawaban untuk pertanyaan yang tidak ada jawabannya di buku.
Ini pastinya halaman 12.
Ah, ini burung-burung.
Ya, burung terbang tinggi di atas dunia ini melintasi lembah dan gunung.
Jika ada tempat untuk diketahui, burung akan mengetahuinya.
Aku akan memanggil semua burung di langit dan bertanya dari mana mereka berasal.
Setidaknya salah satu dari mereka akan datang dari Gunung Biru.
Tolong lakukanlah, tolong lakukan itu.
Maka biksu itu keluar dari gubuk kecilnya dan menggumamkan beberapa mantra suci.
Dan segera setelah langit penuh dengan burung-burung dari segala jenis yang mendarat di depannya ketika dia bertanya kepada masing-masing dari mana mereka berasal, tetapi tidak satu pun dari mereka datang dari Gunung Biru.
Satu persatu semua burung terbang.
Aku kira tempat bernama Gunung Biru ini tidak ada.
Itu seharusnya ada, seharusnya ada. Aku telah bertemu dengan Putri Gunung Biru.
Kau memanggil? Kenapa kau sangat lama?
Ada musik yang luar biasa diputar sepanjang waktu di Gunung Biru sehingga aku tidak dapat mendengar panggilanmu dengan jelas.
kau berasal dari gunung biru
Kau berasal dari Gunung Biru?
Iya, sang putri akan menikah dengan putra penyihir kerajaan besok.
Kasihan sang putri, bertahun-tahun yang lalu penyihir itu memantrainya karena dia ingin putri menikahi putranya.
Kenapa kau tidak menikahi anakku? Dia pintar, dia tampan. Tidak ada yang lebih cocok untukmu di dunia ini.
Tapi aku tidak mencintainya.
Apa itu cinta? Hanya kata-kata yang tidak ada artinya. Di mana kau berharap menemukan cinta yang kau bicarakan?
Cinta adalah segalanya, dan kalau itu benar, dia akan menemukanku di mana pun aku berada.
Apa kau bersedia membuktikannya?
Baiklah, aku akan memberi mantra pada kerajaan ini. Waktu akan berhenti selama 16 tahun, di mana kau akan tinggal di istana tersihir di jantung hutan. Ya.
Bukan sebagai putri, tetapi sebagai seorang wanita dalam kerudung. Kau hanya akan memiliki satu pelayan untuk mengurus istana.
Jika ada sesuatu yang disebut cinta sejati, cintamu akan mendatangimu di istana yang tersihir. Dia akan lelah dan lapar.
Dia tidak akan bisa melihat wajahmu, tetapi masih akan mengkhawatirkan kesehatanmu dan menolak untuk makan dan minum sebelum dia memastikannya.
Saat pria seperti itu datang ke istana.
Mantranya akan hancur.
Dan bukan hanya itu, kau akan meninggalkannya segera setelah mantranya rusak dan datang ke sini untuk keretamu.
Jika dia benar-benar cinta sejatimu, ia seharusnya tidak bisa tidur karena memikirkanmu dan kau akan menemukannya siap dan menunggu kau keesokan paginya.
Aku setuju. Dan jika pada.
Belas tahun, kau masih belum menemukan cinta sejatimu. Hahaha, kau harus menikahi putraku.
Baiklah kalau begitu, aku akan bersiap untuk mantranya.
Ayah, bagaimana jika dia menemukan cinta sejatinya?
Itu sebabnya aku mengirim kau bersamanya.
Kau akan memastikan untuk menjaga cinta sejatinya tidur dengan tusukan ini.
Kau akan menjadi pelayannya.
Putri yang malang tidak tahu bahwa dia telah ditipu.
Dan besok adalah hari pertama setelah 16 tahun.
Seperti yang dijanjikan, sang putri harus menikahi putra penyihir.
Burung yang baik hati, tolong, tolong bawa aku ke dia.
Akulah orang yang dia tunggu selama ini.
Bagaimana aku bisa membawamu di punggungku?
Dan bagaimana aku percaya kau?
Itu adalah pedang ajaib.
Gambarkan kereta terbang dengan itu dan kemudian aku akan membawamu ke Gunung Biru.
Sang pangeran melakukan apa yang diperintahkan.
Terima kasih, Tuan. Terima kasih banyak.
Kau akan butuh bukti, Nak. Ambil ini.
Tas ini berisi kesucian kebenaran.
Siapa pun yang kau taburkan akan mengatakan hal sebenarnya.
Kereta terbang tinggi di atas pegunungan dan lembah.
Ketika sang pangeran melihatnya, gunung biru tepat berada di depannya.
Elang, bawa aku ke tempat sang putri sekarang juga.
Putri, kau tidak bisa mengatakan tidak.
Kau harus menikahi putraku.
Dia menunggu kau di sana selama 16 tahun.
Dia memang menunggu di sana tetapi tidak adil dan jujur.
Pelayan yang kau kirim ke istana dan tusukan yang kau berikan padanya.
Cerita cerita karangan, bukti apa yang kau miliki?
Kau adalah buktinya.
Iya, pelayan itu sebenarnya adalah anakku yang menipu pangeran untuk tidur setiap kali kau menemuinya.
Pangeran itu memang cinta sejatimu dan aku.
Adalah penyihir tua yang kejam yang menginginkan seluruh kerajaan ini untuk diriku sendiri.
Dan karenanya aku ingin kau menikahi putraku.
Aku harus dipenjara dan kau harus menikahi sang pangeran.
Dan bagaimana kita mengambil kemampuan sihirmu agar kau tidak pernah bisa melakukan kejahatan lagi.
Ambil saja tongkatku.
Maka penyihir itu dimasukkan ke dalam penjara.
Sang pangeran dan sang putri menikah dengan megah.
Keduanya akhirnya menemukan cinta sejati mereka.
Terima kasih kau telah mempercayaiku.
Jika itu bukan karena pedangmu, aku tidak akan mungkin pernah bisa menemukanmu.
Ketika pelayan mengatakan kepadaku bahwa kau tidur, hatiku tidak akan percaya bahwa kau tidak mencintaiku.
Jadi aku meninggalkanmu petunjuk dan tahu bahwa kau akan menemukan cara untuk datang kepadaku.
Dan ternyata hatiku benar.
Cinta sejati akan menemukanmu di mana pun kau berada.
Akhirnya, pangeran dan putri Gunung Biru hidup bersama.
Hidup dalam cinta sejati, hidup bahagia selamanya.